Pesawat Super Tucano lepas landas dari pangkalan TNI Angkatan Udara Abdurrahman Saleh Malang.
Pada pukul 9 lebih 25 menit waktu Indonesia Barat.
Setelah mencapai ketinggian puncak pada 25.000 kaki, pilot melaju dengan kecepatan maksimal.
Kemudian turun pada ketinggian 15.000 kaki untuk menyelesaikan profil pertama.
Dari ketinggian 15.000 kaki, pilot kemudian turun ke ketinggian 8.000 kaki.
Dengan menukik 30 derajat untuk mencari kecepatan 320 knot.
Tak lama kemudian pesawat hilang kontak pada pukul 9 lebih 59 menit.
Pesawat kemudian dilaporkan terjatuh menimpa rumah pada pukul 10 lewat 9 menit.